Banyak aksi teror yang dikaitkan dengan kelompok Abu Sayyaf.
Dan berikut lini masa gerakan teror oleh kelompok Abu Sayyaf yang berhasil kami rangkum.
Pada Mei 2001, kelompok Abu Sayyaf menculik 20 orang.
Termasuk tiga warga Amerika Serikat di sebuah resor Filipina dan menuntut uang tebusan.
Abu Sayyaf kemudian mengeksekusi salah satu tawanan dan menahan dua orang lainnya.
Yang merupakan pasangan misionaris Kristen di Pulau Basilan, Filipina Selatan.
Kemudian pada Agustus 2002, kelompok Abu Sayyaf menculik 6 anggota sekte Saksi Yehova Filipina.
Dan mengeksekusi dua orang di antaranya.
Pada Oktober 2002, kelompok Abu Sayyaf dianggap bertanggung jawab.
Atas ledakan bom di dekat sebuah pangkalan militer Filipina.
Yang menewaskan seorang tentara Amerika Serikat.
Pada 27 Februari 2004, kelompok Abu Sayyaf dianggap bersalah.
Atas pengeboman Super Ferry di Pelabuhan Manila yang menewaskan 114 orang.
Pada Februari 2005, kelompok Abu Sayyaf mengklaim bertanggung jawab.
Atas pengeboman di Manila dan dua kota lainnya.
Yang menewaskan 8 orang dan melukai 150 orang lainnya.
Kemudian pada 14 Februari 2005, Abu Sayyaf melakukan serangkaian aksi pengeboman.
Di Makati, Davao, dan General Santos.
Pada November 2007, kelompok ini diduga telah meledakkan bom.
Yang menewaskan seorang anggota Kongres Filipina.
Dan tiga orang stafnya.
Dan sebuah plot untuk membunuh Presiden Gloria Arroyo ditemukan.
Dan digagalkan oleh pejabat keamanan Filipina pada bulan Februari 2000.
Pada 10 Maret 2011, lima orang tewas ketika sebuah bom meledak.
Di luar sebuah sekolah dasar di Desa San Raimundo, Jolo, Sulu.
Dan pada 28 November 2011, tiga orang tewas ketika bom meledak.
Pada sebuah acara pernikahan di sebuah hotel di Zamboanga City.
10 Juli 2012, 6 pekerja perkebunan karet tewas.
Setelah pasukan Abu Sayyaf menyergap kendaraan yang mengangkut pekerja.
Di Tumahubong, Basilan.
Kemudian 28 Juli 2012, 7 tentara tewas dalam bentrokan bersenjata.
Dengan kelompok Abu Sayyaf di desa Panglayhan, Jolo.